Rumah seluas 3.000 meter persegi yang beralamatkan di Jalan MPR 1 nomor 25E Cilandak Barat, Jakarta Selatan ini adalah milik FX Hartoyo.
Saat ini Efek Hartoyo berdomisili di Yogyakarta dan menyerahkan tanggung jawab kepada pengurus RW.
Pengurus RW pun dengan sigap mengubah rumah mewah tersebut menjadi tempat isolasi mandiri bagi warga sekitar RW 011 Cilandak Barat, Jakarta Selatan.
Kini rumah isolasi mandiri tersebut dihuni 10 orang tanpa gejala atau OTG dengan kapasitas maksimal 30 orang.
Sekretaris RW 11 Cilandak Barat Wawan Jumali mengatakan,
Sebagian besar warga yang menjalani isolasi merupakan pendatang yang tinggal di rumah kontrakan, sehingga kurang memadai untuk menjadi tempat isolasi mandiri.
Selama isolasi mandiri, para penghuni mendapatkan fasilitas kesehatan dari puskesmas setempat dan bantuan kasur serta sembako.
Dari pihak kelurahan dan kecamatan.
RW kami ini RW-nya salah satu RT-nya itu sangat padat sekali ya, karena sekarang peningkatan kasus ini sangat signifikan.
Kebetulan di sini ada salah satu rumah yang kosong, 2 bulan atau beberapa bulan yang lalu kosong.
Kita coba opsi, kita tawarkan, kita minta izin kepada pemiliknya, pemiliknya Pak Hartoyo.
Alhamdulillah dengan proses izin, dengan prosedur-prosedur yang ada, kita diizinkan.
Sementara itu, warga sekitar merasa sangat terbantu.
Dengan adanya rumah isolasi mandiri tersebut.
Kebetulan kemarin kedua orang tua saya juga positif.
Alhamdulillah ditaruh di sini perkembangannya lebih baik karena mataharinya luas, jadi dapat mendapat matahari.
Dan kebutuhan makannya juga alhamdulillah sih terpenuhi, jadi nggak ada kekurangan.
Rencananya rumah mewah ini akan digunakan untuk isolasi mandiri sampai PPKM darurat selesai.